Ini kesempatan kita.
Untuk membunuh Rai Subang Larang.
Siapa kau sebenarnya?
Mau apa kau datang mencariku?
Nyai dulu sekali pernah dikalahkan oleh Siliwangi.
Sekarang saatnya balas dendam.
Karena aku mau menyerang Pajajaran.
Apa kau sudah gila?
Tidak ada yang bisa mengalahkan Pajajaran.
Selama dia masih menjadi raja di sana.
Tapi putranya berada di tanganku.
Siliwangi tidak bisa melakukan apa-apa.
Siliwangi tidak mungkin membahayakan putranya.
Kalau begitu, aku akan bergabung dengan.
aku puas sekali
aku puas sekali
Aku puas sekali.
Pajajaran diambang kehancuran.
Dan kini hanya tinggal sejarah.
Kandang Wesi akan menyerang Pajajaran.
Suamiku yang ada di Nirwana.
Pasti benar-benar tersiksa melihat ini.
Kandang Wesi akan menyerang Pajajaran.
Tenanglah, Ibunda.
Aku akan memikirkan cara.
Agar tidak banyak jatuh korban.
Seperti orang asing.
Dia putraku Abikara.
Aku pergi dulu, Ibunda.
aku pergi dulu ibu undah
Kekuatannya dapat mengalahkan kekuatan kita.
Aku tidak banyak waktu untuk mengurus kalian.
Aku harus membebaskan Raden Walang Sungsang dan memperbaiki kesalahanku.
Aku
Kerahkan semua kesaktianmu, Siliwangi.

Palaguna.
Raka Amuk Marugul.
Raiku, ini kesempatan kita.
Untuk membunuh Rai Subang Larang.
Bisa melemparkan masalah tersebut.
Kepada Kandang Wesi.
Ide yang sangat bagus sekali, Raka.
Kalau begitu kenapa tidak sekarang saja dilakukan?
Ayo cepat, Raka. Lakukanlah sekarang juga.
Kamu tunggu saja di sini.
Urusan Rai Subang Larang.
Biar aku yang menyelesaikannya.
Aku bersumpah, Rai.
Rai Subang Larang akan mati di tanganku.
Ini saatnya kita membalaskan dendam kematian guru kita.
Yang akan mengincar kepala Abikara.
Harga diri perguruan.
Kembalikan kejayaan Mawar Bodas.
Salam hormatku, Kakang.
Izinkan aku bergabung denganmu.
Untuk membalaskan dendamku pada Kandang Wesi.
Dan menyelamatkan putriku.
Aku sangat senang kau bergabung.
Akan memperkuat kekuatan.
Kami juga siap mempertaruhkan jiwa dan raga kami.
Dengan keberanian kalian.
Akan menghindari serangannya. Aku
Lemah sekali kau, Siliwangi.
Alhamdulillah. Untung aku sudah mempersiapkan diri dengan ajian Karangsetra. Kalau tidak,
Mungkin aku sudah mati. Aku harus segera menyamar untuk membantu Pajajaran.
Kejahatan orang-orang kandang wesi harus segera dihentikan.